Cita rasa ini juga yang dijaga selama 100 tahun sehingga tetap menjadi roti.
Oh, jauh lebih enak. Luarnya kayak ada crispy-crispy-nya, ada keras-keras dari gula. Tapi bagian dalamnya tuh lembut.
Pemanasan global menjadi salah satu pemicu kenaikan muka air laut.